Bersama kami di Kompas Pagi, Saudara, bersama saya Yan Rahman.
Saudara, tim hukum Anies Baswedan Muhaimin Iskandar menyerahkan kesimpulan sidang sengketa hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka juga menyerahkan 35 bukti tambahan ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Amin meyakini bahwa semua bukti yang disampaikan selama sidang sengketa hasil Pilpres 2024 di MK sudah lengkap.
Untuk itu tim hukum Amin berharap Majelis Hakim MK bisa mengambil keputusan dengan bijak saat memutuskan hasil sengketa Pilpres.
Tim Amin bahkan yakin permohonannya dikabulkan karena terbukti adanya kecurangan selama proses Pilpres.
Saya tidak ada kata lain lagi kalau tidak dikabulkan.
Mahkamah Konstitusi yang dengan profesional selama ini sudah melakukan.
Dengan baik dan tulus, saya mengikuti setiap hari.
Mudah-mudahan diberikan keleluasaan berpikir, hati yang tenang untuk bisa memutuskan dengan seadil-adilnya.
Sekali lagi saya bangga kepada tim hukum nasional.
Mudah-mudahan ini menjadi catatan sejarah sehingga bisa dikabulkan permohonan dari